Pulsa murah. Beli sekarang hanya di Motion Pay.
Oke deh. Saya masuk kelas dulu ya, Mem Sendiri.
Bye. Hey, bye Gary.
Mau tetap di sini tapi lu ditangkap polisi? Atau lu semua cabut, gue kasih kesempatan.
Tugas lu sekarang jelasin sama gue.
Kenapa sampai kayak gini, Ndre?
Bener lo yang nyerang Deyan?
Santai dong, Boy.
Gue itu emang bener-bener gak sengaja buat nyenggol motornya Deyan.
Ya, jalanan semalam kan emang gelap.
Jadi wajar kan kalau gue gak lihat terus gue nyenggol motornya Deyan.
Kan biar kecelakaan, bukan salah gue, iya kan?
Dre, mungkin bagi lu ini pure kecelakaan.
Tapi mereka semua gak akan bisa terima.
Mereka semua gak akan percaya.
Buat mereka lu tetap salah.
Lu udah nyelakain Dean.
Gue gak mau ini diperpanjang lagi.
Tapi please jangan diulang, Dre.
Emang lo gak capek apa bikin masalah terus?
Lo tuh kenapa sih?
Lagi ada masalah?
Habis tumben banget.
Aku baik-baik aja, Fah.
Sekarang aku cuma pengen kasih batasan.
Ya kan dari kemarin juga gue udah jadi.
Tapi lo asik-asik aja tuh ngobrolnya.
Setelah aku pikir-pikir.
Sikap aku ke kamu agak kurang sopan.
Ya enggak kali, biasa aja.
Justru gue seneng tau gak sih?
Kalau lo memperlakukan gue kayak temen.
Gak ada rasa-rasa tegang gitu loh.
Justru kalau lo diem kayak gini.
Gue beneran ngerasa kalau lo tuh bodyguard gue.
Aku kan emang bodyguard kamu.
Iya juga ya.
Ya.
Gak tahu kenapa.
Gue seneng banget ngeliat lo ketawa, Fak.
Yaudah deh, sampai sini aja.
Dianterinnya, ternyata sama Mika kita bisa mandiri ke kelas.
Tapi ingat, belajar yang benar.
Yang fokus, jangan gak fokus.
Tata akan belajar yang benar.
Tapi, tapi, tapi.
Tata tuh sedih banget hari ini karena kita gak ada yang mata kuliahnya bareng.
Padahal kan tadi itu mau berdua.
Terus mau main sama Gary.
Rasanya tuh mau nempel.
Lu gitu loh.
Jadi pasti berdua lagi.
Aku gak akan ke mana-mana.
Lu bisa nggak? Gak usah mesra-mesraan di depan kita berdua.
Kalau lu pengen nempel mulu sama si Gary.
Lu jadi permen karet.
Lu tempelin celananya tuh.
Jangan macem-macem deh.
Ada dua manusia nih di sini nih yang jomblo.
Tersinggung tau gak?
Gak bisa jaga perasaan orang apa?
Kita tuh nggak transparan ya.
Mau sampai kapan sih ini kayak gini, Teh?
Gue pacaran sama Tata, lu ngedumel.
Tiap gue pacaran sama Tata, Mika ikutan ngedumel.
Ini ada satu nih jalan keluarnya.
Makanya lu cepetan seriusin si Mika.
Jangan lu anggurin mulu.
Habis itu sekarang sok-sokan cuek-cuekan. Ah.
Anak SD lu.
Kayaknya mata kuliah kalian dosennya killer kan?
Mendingan kalian buru-buru masuk lah.
Apalagi lu tak buruan masuk.
Tati sama Mika masuk kelas deh kalau gitu.
Cuma untuk main sendiri.
Jangan lupa ya, nanti setelah kelas kita ketemu lagi.
Kalau misalnya seharian ini Tata gak ketemu sama Handsome Gary.
Kenapa beginian dapetnya?
Gitu tuh.
Mestinya malam Minggu, jadi malam Jumat.
Lo harusnya berdua tahu diri dong.
Ini kampus tempat apa?
Tempat buat belajar dan cari ilmu.
Bukan tempat untuk bermesra-mesra.
Apalagi ini momennya habis Lebaran.
Sayang, masuk nih.
Saya masuk kelas dulu ya, Mel.
baik balik tory
Hehehe.
Kan mau masuk kelas.
Oh iya, mereka pergi.
Kan lu suruh tadi masuk kelas.
Ini enak ya.
Thanks ya. Gue masuk ke dalam dulu.
Kabarin ya kalau udah selesai.
Ngapain dia ngeliatin Reva sambil senyum senyum gitu?
Gue jadi curiga kalau dia mulai suka sama Reva.
Kalau itu bener.
Gue gak akan tinggal diam.
Reva hanya bisa jadi milik gue.
Sorry, ini bukan urusan lo.
Semua yang berhubungan sama Reva itu jelas urusan gue.
Lo gak berhak melarang gue.
Dan gue gak tahu siapa lo.
Ntar lo juga bakal tahu siapa gue.
Tapi gue minta sekarang, lo jauhin Reva.
Jangan pernah ganggu Reva lagi.
Gue ditugasin sama Pak Benny.
untuk menjaga kemampuan reva
Untuk melindungi Reva.
Otomatis, gue akan selalu ada di samping dia.
Dan gue akan berhenti jagain Reva.
Kalau diminta sama Pak Benny.
Emang Reva ada masalah apa?
Sampai harus jagain sama bodyguard.
Ini bukan urusan lo.
Gue harus bikin perhitungan sama lo.
Biar lo gak ngeremehin posisi gue.
Sorry kalau gue terkesan bawel.
Tapi gue seenggak mau itu ada masalah lagi antara serigala sama warrior.
Lo gak percaya sama gue, Boy.
Lo tau sendiri kan kemarin emang ada polisi.
Jadi gue gak mungkin dong gue nyelakain dia.
Ya gue fokus buat kabur lah.
Karena semuanya juga pada sibuk buat kabur.